Saudara, sebuah kapal wisatawan terbakar di Labuan Bajo, Kabupaten Manggarai Barat, Nusa Tenggara Timur.
Kapal wisata Safari, Saudara, yang mengangkut 33 ABK dan penumpang ini terbakar saat berlayar dari Labuan Bajo menuju ke Pulau Komodo.
Dua korban mengalami luka berhasil diselamatkan, sementara itu ada 31 penumpang dan kru kapal lainnya sudah dapat dievakuasi dengan selamat.
Diduga sumber kebakaran akibat hubungan pendek arus listrik di ruang mesin.